Presiden Joko Widodo tiba di gedung DPR MPR RI di Senayan, Jakarta pada Rabu sekitar pukul 8 lebih 30 menit.
Presiden Jokowi tampak mengenakan baju adat dari Tanibar.
Sementara Ibu Negara Iriana Widodo mengenakan kebaya berwarna krem dengan rambut bersanggul.
Mengutip laman Kemendikbud, baju adat Tanimbar terdiri atas kain tenun Taispet yang merupakan kerajinan khas Kabupaten Kepulauan Tanimbar.
Motif tenun diambil dari lingkungan hidup masyarakat setempat, yakni flora dan fauna seperti motif ulat, cicak, ikan, dan pepohonan.
Menurut warga Tanibar, motif dan hiasan tersebut mengandung makna luhur dan merupakan salah satu jati diri Kepulauan Maluku.
Pakaian adat ini bisa digunakan dalam acara kebesaran seperti perkawinan.
Kepulauan Tanimbar adalah sebuah kabupaten di Provinsi Maluku.
Presiden Joko Widodo pernah mengunjungi wilayah ini pada September tahun lalu.
Kedatangan Presiden Kepulauan Tanimbar pada saat itu disambut sangat meriah oleh warga setempat karena hampir 50 tahun setelah Presiden Soekarno belum ada pejabat tinggi negara yang mengunjungi Tanimbar.
Selain Presiden Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf Amin dan istri Wuri Estu Handayani juga mengenakan baju daerah adat Betawi. Sedangkan
Ketua DPR Puan Maharani mengenakan baju adat Kalimantan Barat.
Selebihnya, para anggota dewan dan undangan mengenakan pakaian jas berdasi dan peci untuk laki-laki dan para perempuan mengenakan kebaya.
Namun yang turut menarik perhatian adalah kehadiran dua ajudan Presiden Jokowi yang tampak gagah mengenakan baju adat suku Dayak dan Bali.
Kebiasaan mengenakan baju daerah dilakukan Joko Widodo sejak ia menjabat.
Sebagai presiden pada 2014.
Tujuannya untuk melestarikan dan mengenalkan budaya asli Indonesia.
Kebiasaan itu kemudian diikuti oleh pejabat tinggi negara lainnya.